Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore. Ini kebetulan ada direksi PLN juga.
Rento. Ini saya cuma mau mengumumkan bahwa RUPTL 2018-2027 itu sudah disetujui pemerintah.
Tidak banyak yang berubah sih.
Jadi satu proyeksi rata-rata pertumbuhan kebutuhan itu 6,86%.
Ya, plus minus 7% lah ya, proyeksi rata-rata pertumbuhan kebutuhan listrik secara nasional.
Ini juga termasuk dari program kelistrikan desa.
Jadi ekspansi misalnya ada desa itu 5 dusun satu desa.
Dua dusunnya ada listrik, tiga tidak ada.
Nah, pemerintah melalui PLN bikin supaya semua ada listriknya.
Total rencana pembangunan pembangkit, ini mayoritas juga IPP ya.
Itu sekitar 56 gigawatt.
Jadi dari 2018 sampai 2022.
Jadi ini melebihi 35 gigawatt.
Ribu megawatt itu sampai 2025.
Tapi ini sampai 2027 kira-kira 56.000 megawatt atau 56 gigawatt.
Target bauran energi itu di akhir 2025 batubara 54% kurang lebih ya.
4,4, energi baru terbarukan itu 23%.
Sekarang sekitar 12% lebih yang sudah jalan.
Sekitar 12 lah ya, 12 lebih lah yang sudah jalan.
Energi baru terbarukan.
Gas sekitar 22,2% dan BBM 0,4%. Ya.
Atau BBM itu MFO, ya HSD, ya, dan yang sejenisnya.
Total rencana pembangunan jaringan transmisi itu kalau untuk RUPTL.
Total rencana pembangunan gardu induk 151.424 MVA.
Total rencana pembangunan jaringan distribusi.
Jadi total rencana pembangunan gardu distribusi 50.216 MVA.
Jadi ini ringkasan dari RUPTL.
2018-2027. Jadi perubahannya sih nggak ada.
Hanya kita susun berdasarkan proyeksi.
Yang intinya bahwa.
COD-nya atau SLO setiap pembangkit itu.
Kita cocokkan dengan proyeksi kebutuhan daripada.
Atau proyeksi pertumbuhan kebutuhan listrik di Indonesia di setiap wilayah.
Memang tiap wilayah beda-beda sih.
Kan pertanyaan begini.
Pak, ini bakal kurang enggak gitu ya.
Pemerintah melalui PLN juga menjamin bahwa ini.
Ya, itu mestinya masih cukup sih.
Ya, mestinya masih cukup.
Di tiap daerah cadangannya yang kita usahakan juga paling kurang.
Ada pertanyaan lain.
Ini daerah yang
Pasok listriknya itu masih rendah di mana?
Dua itu Provinsi Papua.
Nah, ini kita kejar dalam 2 tahun.
Juga didukung oleh DIPA APBN.
Pasang lampu tenaga surya hemat energi dan sebagainya.
kita usahakan begitu
9%.